Pemerintah mengakui kelambanan mengantisipasi harga daging yang melonjak tajam.
Keputusan melakukan impor daging diakui terlambat.
Walau arahan membuka keran impor daging sudah disampaikan Presiden akhir tahun lalu sebagai antisipasi.
Hal ini diungkapkan Menteri Perdagangan Thomas Lembong setelah melakukan pertemuan tertutup dengan Presiden Joko Widodo Rabu pagi.
Dengan menyesal mungkin harus saya akui bahwa dalam pelaksanaannya tidak optimal.
Jadi perintah Pak Presiden sih udah lama, udah dari tahun lalu.
Persiapan-persiapan harus antisipatif, ya kan, harus direncanakan dari jauh hari, jangan reaktif.
Tapi memang mungkin saya harus akui bahwa dalam pelaksanaannya tidak optimal.
Tapi tentunya ya kita ambil hikmatnya, apa yang bisa kita belajar dari pengalaman ini.